Sementara itu kita akan beralih ke informasi selanjutnya, ini terkait mengenai keputusan PSSI menghapus regulasi soal marquee player.
Yang disambut positif sejumlah pelatih dan manajer tim peserta liga.
Selain dipandang belum mampu mengangkat sepak bola Indonesia, marquee player dianggap membebani pembiayaan klub saat ini.
Keputusan PSSI untuk menghapus regulasi pemain asing yang berstatus marquee player.
Mendapat sambutan baik dari sejumlah pengurus tim peserta Liga 1 tahun ini.
Salah satunya asisten manajer Barito Putra, Syarifuddin Ardasa.
Ia menyatakan bahwa keberadaan marquee player saat ini belum mampu meningkatkan kualitas liga di tanah air.
Beberapa pemain yang didatangkan pun tidak sesuai ekspektasi yang diharapkan.
Dan penghapusan Markiplier itu pada prinsipnya untuk Barito Putra.
Sangat setuju ya, sangat setuju.
Mengapa setuju? Karena memang secara konstruktif penggunaan Markiplier di musim lalu.
Itu tidak berefektif signifikan untuk.
Justru itu menjadi ajang jor-joran bagi klub secara finansial kuat.
Dan memunculkan kesenjangan baru sebenarnya.
Toh Markiplier pun juga secara kualitas yang di-hire ke Indonesia.
Tidak cukup memenuhi secara strata kebutuhan yang ekspektasi selama ini.
Kita Markiplier tidak ya sebenarnya.
Walaupun statusnya Markiplier, tapi secara kualitas enggak.
Hal yang sama diungkapkan asisten manajer Mitra Kutai Kartanegara Nur Alam.
Mantan pesepak bola nasional ini mengatakan bahwa secara permainan.
Marquee player tidak banyak membantu pembinaan pada persepak bolaan Indonesia.
Namun secara tontonan, keberadaan mereka cukup menghibur.
Kalaupun itu pakai multiplier, tentu kita sudah punya.
Tapi kalau tidak, kita mendukung tetap langkah PSSI untuk persepak bolaan Indonesia.
Untuk tahun 2018 ini.
Sejauh ini kemajuan apa sih penggunaan Markiplier selama setahun evaluasinya?
Kalau menurut saya sih dari segi penonton yang bisa lebih lebih hidup seperti itu. hidup ya,
Untuk pembinaan nggak ada, Bang, ya?
Saya kira untuk pembinaan mungkin belum sih, menurut saya sih seperti itu.
Tidak dapat dipungkiri jika kehadiran marquee player.
Memang bisa meningkatkan popularitas klub.

Kebijakan kepindahan Michael Essien ke Persib Bandung. Suryatman.